Dan kita sudah bergabung bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi, yang saat ini berada di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Kalau melihat lokasi di belakang Anda saat ini, Raff Raff, bagaimana dari pantauan Anda keramaian warga yang membeli takjil pada sore hari ini?
Ya, betul Fani, bahwa memang selama momentum bulan Ramadan banyak warga yang memburu panganan berbuka puasa atau takjil.
Yang biasanya ditawarkan atau disediakan oleh para pedagang, baik pedagang dadakan maupun memang pedagang tetap yang biasanya berjualan di sekitar pasar.
Namun di tempat saya berdiri ini bukan merupakan sebuah pasar, tetapi merupakan kawasan padat penduduk yang salah satunya yang berada di Jakarta Selatan.
Mereka pun juga tidak ketinggalan untuk memburu berkah di bulan Ramadan dengan mencari rezeki mereka dengan membuka atau menjual panganan berbuka puasa.
Dengan kudapan-kudapan ringan.
Dan juga minuman minuman segar untuk berbuka puasa.
Namun berbeda daripada tahun-tahun sebelumnya, beberapa pedagang yang saya wawancarai bahwa mereka mengatakan di tengah pandemi COVID-19 ini.
Dan juga di tengah pembatasan sosial berskala besar, pendapatan mereka memang jauh berkurang meskipun panganan berbuka puasa ini.
Biasanya laris diburu oleh orang-orang ataupun masyarakat yang memang merayakan puasa di bulan Ramadan.
Namun mereka tidak memiliki banyak pilihan lain selain mereka memang harus keluar rumah untuk menjajakan dagangan mereka di tengah-tengah pembatasan sosial berskala besar begitu.
Dan bagi mereka sendiri, tadi saya juga lihat di sepanjang jalan Mampang Prapatan yang menjual berbagai kudapan khusus menu berbuka puasa ini.
Mereka sebenarnya juga menerapkan hal-hal yang berhubungan dengan PSBB atau penerapan sosial berskala besar.
Misalnya mereka juga menggunakan masker.
Mereka tidak makan di tempat tapi langsung membawa konsumen langsung membawa pulang makanan tersebut.
Sehingga bagi mereka ini merupakan hal yang sedikit untuk harap bisa dimaklumi baik oleh pemerintah maupun juga para pembuat kebijakan.
Bahwa di tengah pandemi COVID-19 ini mereka pun juga memerlukan segala jenis usaha untuk mereka bisa bertahan hidup, Fani.
Raff Raff, kalau misalnya melihat bagaimana warga menerapkan physical distancing di lokasi tersebut,
Apakah juga ada bentuk pengawasan?
Dari aparat atau petugas yang biasanya berjaga di tempat-tempat yang rawan keramaian seperti itu.
Sejauh ini sejak saya tiba tadi siang dan sampai juga sore hari ini saya melaporkan untuk Anda Fani dan juga pemirsa.
Memang tidak ada aparat yang memeriksa begitu ataupun juga membubarkan.
Memang kawasan ini pun juga sudah memang sudah identik begitu dengan lokasi-lokasi berjualan.
Selain karena mereka ada pedagang dadakan.
Mereka pun juga membuka toko-toko dan memang ini merupakan kawasan yang sudah cukup familiar.
Menjual berbagai aneka kebutuhan baik kosan, kontrakan maupun juga para penghuni di sekitar Mampang Prapatan.
Namun memang di sepanjang jalan ada beberapa himbauan untuk bersama-sama melawan corona atau COVID-19.
Dengan tidak berkumpul terlalu lama, kemudian juga menggunakan masker dan juga ada himbauan-himbauan lain untuk menjaga jarak begitu. Jadi meskipun.
Mengawasi, namun mereka diharapkan juga turut mematuhi ada beberapa himbauan yang sudah diberikan oleh para pembuat kebijakan.
Untuk tetap menjaga jarak agar bersama melawan COVID-19 ini walaupun di tengah kerumunan. Fani. Terima kasih atas informasinya, Raff Raff Kahfi melaporkan langsung dari daerah Jakarta Selatan.